Ini tentang Presiden Prancis François Hollande yang tiba di Indonesia selepas tengah malam.
Kedatangannya disambut Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Ya, salah satu agenda Presiden François di Indonesia adalah menjalin kerjasama di bidang kemaritiman dan ekonomi kreatif.
Presiden Prancis François Hollande tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Sekitar pukul 00 lebih 30 menit dini hari tadi.
Selain Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti,
Kedatangan Presiden Prancis itu juga disambut oleh sejumlah pejabat Kementerian Luar Negeri.
Dan staf Kedutaan Prancis di Indonesia.
Presiden Hollande dijadwalkan bertemu Presiden Joko Widodo.
Guna membahas sejumlah hal terkait kerjasama di bidang kemaritiman dan ekonomi kreatif.
Untuk kementerian kita ada beberapa MOU yang sudah kita tanda tangani.
Dan memang kita sudah bekerja sama dalam hal satelit dan lainnya.
Untuk pelabuhan-pelabuhan perikanan juga kita ada kerjasama.
Kunjungan kenegaraan Presiden Prancis ini adalah yang pertama sejak 30 tahun yang lalu.
Vina Simanjuntak, Jakarta.